Ke komoditas lain, Bulog Subang, Jawa Barat sudah mulai memasarkan beras sachet berukuran 200 gram.
Selain di Subang, beras kualitas premium ini akan dipasarkan di Purwakarta.
Bulog Subang, Jawa Barat telah menjual beras kemasan saset atau renceng sejak awal Juli.
Beras kualitas premium itu dijual Rp2.500 per saset ukuran 200 gram.
Saat ini Bulog Subang telah mengeluarkan 1 ton beras saset ke warung tradisional dan retail.
Untuk melihat respon dari masyarakat Subang.
Beras kemasan saset ini juga akan dipasarkan di sejumlah warung tradisional dan retail di Kabupaten Purwakarta.
Bulog menjual beras premium dengan ukuran saset agar terjangkau masyarakat menengah ke bawah.
Langkah ini juga bertujuan untuk menyerap beras dengan kualitas yang baik dari dalam negeri.
Beras saset ini akan didistribusikan ke warung-warung tradisional dan warung binaan Bulog.
Apa yang biasa kita sebut rumah.
Pangan kita. Tidak kemungkinan.
Bila ingin ada kerjasama dengan kami.
Mungkin distributor-distributor yang berminat bisa kerjasama dengan kami.
Sebagai gambaran, beras sasetan ini berisi 200 gram beras per kemasannya.
Direktur Bulog Budi Waseso menyebut dengan harga Rp2.500.
Pembeli nantinya akan mendapatkan 3 piring nasi untuk 3 orang.
Saat ini Bulog Subang tidak lagi mengeluarkan beras raskin.
Karena selain kerap dikeluhkan masyarakat tentang kualitasnya yang buruk,
Juga untuk menghindari permainan di lapangan.
Sejak diluncurkan dan dipasarkan pada awal Juli lalu,
Beras saset atau beras kemasan kecil kini mulai ramai dicari warga.
Selain dinilai lebih ekonomis, menurut warga rasanya enak dan sehat untuk dikonsumsi.
Setelah dipasarkan pada awal Juli lalu,
Beras saset atau beras kemasan renceng produksi.
Bulog kini mulai diterima masyarakat luas.
Di Karawang, Jawa Barat misalnya, beras saset ini mulai dicari warga.
Meski baru dipasarkan 2 minggu lalu.
Warga sudah mulai beralih dari kebiasaan membeli beras literan atau kiloan.
Kini memilih beras saset.
Dia punya uang hanya 5.000 perak.
Dia punya anak 5.000, dia bisa beli 2 saset, cukup untuk makan anaknya.
Kalau rasanya sendiri gimana?
Rasanya enak juga sama.
Tidak ada bedanya dengan beras biasa.
Bau karung sama.
Dan saya kira ini bukan beras miskin gitu loh.
Beras layak dimakan gitu.
Sementara itu, pemilik warung tradisional mengaku.
Sejak beras saset beredar.
Kini bukan hanya warga lingkungan warungnya yang datang membeli.
Tetapi juga warga dari luar daerah.
Kebetulan ya menengah ke bawah.
Ya, kalau menengah ke atas kan biasanya ya agak pengen yang lebih bagus lagi.
Tapi ini udah termasuk bagus untuk kalangan menengah ke bawah.
Tapi kebanyakan menjangkau ke bawah.
Ini bagus sekali.
Terus dirasanya juga kualitasnya nggak bau, enak, nggak anyep lah gitu.
Jadi ya sangat bagus juga.
Pada akhir Agustus, pemerintah berencana memasarkan beras saset ke seluruh wilayah di Indonesia.
Namun saat ini, beras kemasan kecil ini baru dipasarkan di beberapa provinsi.
Seperti Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.